Ceng, bulu kaki kamu panjang, Ceng. Panjangan yang sebelah sini nih.
Neng juga harus jagain Jennifer ya. Iya, Bu.
Ini kalau kita dibohongin bagaimana ini?
Ya, berarti kita ketipu gitu aja. Serius atuh, Ceng, ini teh belum balik-balik tuh si Akang Montir.
Baru juga 5 menit.
Perginya, Dang. Ya Allah. Kalian mah enak bisa tenang. Kan duit saya yang dipakai. Makanya saya tenang.
Jangan emosi ya tukang dadang, nanti puasanya batal. Ini.
Udah Lebaran, Idoy. Udah nggak puasa. Oh iya, lupa saya, Kang Dadang.
Yun, buka pintunya, Akang mau masuk.
Akang nggak sengaja ngelihatnya, Yun.
Akang lihat.
Dia negur Akang, ya Akang tegur balik.
Masa orang negur akang diem aja.
Akang kan udah janji gak mau main api lagi.
Punya rezeki dihambur-hamburin.
Buat selingkuh. Yun, buka Yun. Akang sayang sama Yuyun. Gak ada yang lain.
Kalau Yuyun dengar Akang masih ngobrol sama Yati.
Kita cerai beneran, Kang.
Akang pengen selamanya sama Yuyun.
Akang boleh masuk ya?
Berapa harga motor teh ya?
Kalau kita beli cash, harganya sekitar 16 juta.
Kalau Kak Febri udah baca yang itu.
Seru nggak, Kak?
Kalau Jennifer mau baca, baca aja ya, Jen.
Iya, Kak Febri.
Lagi baca komik, Tante.
Ibu ada ide.
Gimana kalau hari ini kita bersih-bersih rumah?
Kan udah, Bu.
Boleh ajak Denny sama Veronica nggak, Bu?
Ajak Kak Edward juga ya, Tante.
Boleh, boleh. Semuanya boleh diajak.
makasih ya tante
Tante.
Kalau cerita hidup kamu cuma satu ya, Kum ya.
Berantem sama anak.
Iya ya, Ceng.
Seru ya, Ceng?
Eh, Doi, kamu jangan ikut-ikutan.
Nanti si aku marah, ngambek, nangis loh kamu.
Saya mah tidak.
Si Sarkum lupa.
Itu yang paling parah pas terakhir Esi pulang tuh.
Yang hampir hampir hampir cerai kalau nggak salah ya.
Yang Febri kabur.
Eh, yang sebelumnya itu.
Waduh, untung saya turun tangan tuh.
Kalau enggak gimana sekarang?
Doi, itu cuma ungkapan, Doi.
tolong aku aku mau pergi sama perempuan warung itu

Pergi.

mungkin dia bisa kandikanmu kehidupan

mungkin dia bisa kandikanmu kehidupan

mungkin dia bisa kandikanmu kehidupan

mungkin dia bisa kandikanmu kehidupan

Mm.
Bulu kaki kamu panjang, Ceng.
Panjang.
Yang sebelah sini nih, Doi.
Oh, yang kita ketahuan ngintip.
Iya.
Pak, Dede besok baru ke sininya.
Karena di rumah Maeros hari ini lagi rame, lagi banyak tamu.
Emang sakit perutnya belum sembuh?
Alhamdulillah udah mendingan.
Nanti nggak diizinin lagi.
Ada di dalam.
Esi ajak Edward sekalian ya.
Ikut tante yuk makan pizza sama yang lain.
Kalau begitu emak ikut sekalian.
karena kotor tante
nek tuh gak dapat jalan